Pimpinan DPR dan MPR mempertanyakan kebijakan Kementerian Dalam Negeri.
Mengenai kriteria calon pelaksana tugas kepala daerah.
Keputusan atau rencana untuk mengangkat perwira Polri.
Dinilai perlu diawasi serius karena rawan kepentingan.
Wakil Ketua DPR Agus Hermanto mengatakan DPR akan mengkaji.
Aturan Kementerian Dalam Negeri mengenai kriteria calon pelaksana tugas kepala daerah.
Biasanya calon pelaksana tugas kepala daerah berasal dari pejabat eselon 1.
Kementerian Dalam Negeri dan bukan dari institusi penegak hukum.
Sementara Ketua MPR Zulkifli Hasan mengkritik kebijakan ini.
Menurutnya, rencana pengangkatan perwira Polri menjadi PLT kepala daerah keliru.
Karena malah akan menyeret lembaga kepolisian ke politik praktis.
Sebelumnya, dua perwira tinggi Polri dikabarkan.
Akan menjadi calon pelaksana tugas gubernur di Jawa Barat dan Sumatera Utara.
Mereka adalah Asisten Operasi Kapolri Irjen Muhammad Iriawan.
Yang disiapkan sebagai PLT Gubernur Jawa Barat dan Kadiv Propam Polri Irjen Martuani.
Sormin sebagai PLT Gubernur Sumatera Utara. Tentunya kita kembali kepada peraturan.
dan kadif propampori irjen martwani sormin
Negeri dan juga disesuaikan dengan peraturan perundang-undangan yang ada. Namun kalau kita lihat secara harfiah.
Biasanya kan yang ditugaskan itu merupakan staf dari.
Ataupun pejabat eselon 1 dari Kementerian Dalam Negeri.
Tapi ini kan juga baru rencana.
Sehingga mudah-mudahan rencana ini mendapatkan pertimbangan.
Yang lebih bijaksana dari Kementerian Dalam Negeri.
Kok polisi? Polisi mesti.
PLT.
Bukan dari Mendagri.
Dong BLT-nya.
Saya kira beginilah, ini kan kita tahun politik ya.
Pak Jokowi sangat dicintai rakyat.
Kalau kebijakan aneh-aneh nanti kan merugikan.
Pak Presiden kita yang sudah begitu bagus.
Begitu populer di tengah-tengah rakyat.
Nanti kan apa-apa nanti pada akhirnya Pak Presiden yang anu.
Saya kan pendukung Bapak Presiden ya.
Nanti semua dipolitisir susah kita.
Nah, berikut kami hadirkan dasar pengangkatan pelaksana tugas kepala daerah.
Memang tidak ada jelas menyebutkan di sini apakah dari unsur kepolisian boleh atau tidak.
Tapi ada beberapa aturan yang kami kutip berikut ini.
Yang pertama dari Peraturan Perundang-undangan Nomor 10 Tahun 2016 Pasal 201 ayat 10 disebutkan.
Untuk mengisi kekosongan jabatan gubernur, diangkat penjabat gubernur berasal dari jabatan pimpinan tinggi.
Madya sampai dengan pelantikan gubernur sesuai dengan ketentuan peraturan perundang-undangan.
Ya, jabatan tinggi madya di situ.
Kata kuncinya berikutnya.
Ada juga peraturan Kapolri atau Perkap nomor 2 tahun 2000, nomor 4 tahun 2017 tentang penugasan anggota Polri di luar kepolisian.
Dalam pasal 3 huruf E disebutkan kerjasama.
Yaitu penugasan anggota Polri di luar struktur organisasi Polri melalui koordinasi antara Polri dengan kementerian, lembaga, badan,
Atau komisi atau organisasi internasional yang memerlukan.
Kemudian yang berikutnya, pasal 5 mengatur tentang penugasan anggota Polri di dalam negeri.
Dalam poin huruf A, anggota Polri dapat menduduki jabatan di MPR, DPR, dan DPD.
Poin huruf B, kementerian, lembaga, badan, komisi.
Kemudian huruf C, organisasi internasional atau kantor perwakilan negara asing yang berkedudukan di Indonesia.
Jadi kalau dari peraturan Polri boleh jika ditugaskan ya.
Ditugaskan bahkan bisa ke MPR tuh.
Kemudian yang berikutnya ada poin huruf D.
Badan Usaha Milik Negara, Polri juga boleh ditugaskan ke BUMN atau BUMD.
Kemudian huruf E ada instansi tertentu atas persetujuan Kapolri.
Dan ada apa di balik rencana penunjukan pejabat Polri sebagai pelaksana tugas Gubernur Jawa Barat dan Sumatera Utara?
Sudah bergabung bersama kami melalui sambungan.
Telepon Fadli Ramadhanil, peneliti Perkumpulan untuk Pemilu dan Demokrasi Perludem.
Selamat sore, Mbak Putri.
Mas Fadli, sebelum menghubungi Anda ini saya sempat membacakan beberapa aturannya.
Tidak ada aturan yang melarang secara jelas bahwa penegak hukum tidak boleh sebagai PLT.
Tidak ada kata-kata yang menyebut itu.
Ya, kalau bicara tidak ada larangan kan bukan berarti semuanya boleh.
Kita kan tentu harus baca hati hati betul ya konstruksi di dalam undang undang pilkada itu.
Tadi saya dengar betul apa yang Mbak Putri bacakan di pasal 201 ayat 10 Undang-Undang Pilkada.
Undang Undang 10 2016 itu kan clear sekali menyebutkan.
Bahwa untuk mengisi kekosongan jabatan gubernur yang masa jabatannya berakhir.
Penjabat itu kan adalah orang yang mengisi jabatan karena jabatan definitif itu masa jabatannya berakhir.
Terjadi di Jawa Barat dan Sumatera Utara.
Itu ditunjuk pejabat tinggi media.
Nah, pejabat tinggi media ini.
Siapa yang disebut pejabat tinggi media?
Kita baca penjelasan undang-undang pilkada itu adalah sekretaris daerah provinsi.
Atau pejabat eselon 1. Lagi.
Kemudian ke dalam undang-undang aparatur sipil negara.
Terminologi pejabat tinggi media ini kan sebetulnya ASN.
Sebetulnya, Mbak Putri.
Aparatur sipil negara.
Nah, kenapa kemudian tiba-tiba justru penunjukan untuk penjabat gubernur ini diberikan kepada kepolisian?
Jadi saya posisinya tidak perlu sampai kepada undang-undang kepolisian dan lain-lain.
Tapi karena ini adalah mengatur terkait dengan pengisian penjabat untuk pemilihan kepala daerah.
Rujukannya tentu undang-undang pilkada.
nah undang undang pilkada itu
Fadli, ASN tidak.
Polisi.
yang menyebutkan bahwa pejabatnya itu adalah pejabat tinggi madia
Dan kalau untuk bupati wali kota, pejabat tinggi media pratama.
Mas Fadli, Anda bisa mendengar saya?
Dan terminologi itu ada di undang-undang ASN, bukan.
Menunjuk kepada undang-undang kepolisian.
Dan kalau kita baca juga penjelasannya, pejabat tinggi media pertama itu adalah selevel dengan sekretaris daerah.
Nah, kenapa kemudian tidak sekretaris daerah saja yang ditunjuk untuk kemudian menjadi pejabat kepala daerah atau gubernur ini?
Nah, itu secara regulasi.
Nah, secara aspek lain misalnya.
Ini kan kepolisian adalah aparat penegak hukum.
Dan kemudian kita tahu juga di Jawa Barat itu ada seorang perwira aktif ya.
Sampai sekarang kan belum diumumkan pengunduran dirinya.
Yang juga berlaga menjadi salah satu kontestan calon kepala daerah.
Nah, kalau alasannya pengamanan kan lebih banyak daerah yang lebih rawan dari Jawa Barat dan Sumatera Utara.
Kalau pantauan Perludem yang rawan di mana, Mas Fadli?
Dan gangguan keamanan itu.
Mas Fadli, kalau pantauan Perludem yang rawan di mana saja sebenarnya 2018 ini?
Kalau kita rujuk misalnya kerawanan pilkada yang dirilis oleh Bawaslu, itu daerah Papua jauh lebih rawan.
Kalimantan Barat jauh lebih rawan.
Kemudian Maluku juga jauh lebih rawan.
Nah, ini kan kemudian harus punya indikator yang jelas.
Kalau potensi gangguan keamanan, adanya kerawanan.
Apakah gagasan atau pendapat itu linier dengan kebijakan menunjuk kepolisian menjadi pejabat kepala daerah?
Perlu kita ingat juga, Mbak Putri.
Bahwa kepolisian dan TNI Polri dan Tentara Nasional Indonesia itu mereka kan tunduk pada supremasi sipil.
Dan kemudian kebijakannya adalah kebijakan yang tunduk pada supremasi sipil berdasarkan proses pemilihan yang demokratis dan berkeadilan.
Nah, ini kita khawatir kemudian jangan potensi konflik kepentingan ya.
Sekali lagi potensi konflik kepentingan justru menguat dalam proses penunjukan ini.
Kenapa kemudian alasan yang mengatakan bahwa kalau menunjuk PNS.
Nanti justru berpotensi terjadinya politisasi birokrasi.
Pertanyaan yang sama juga saya ajukan.
Kalau nanti kepolisian menjadi penjabat kepala daerah.
Bagaimana nanti kalau polisi juga dijadikan alat untuk proses pemenangan?
Potensinya kan sama besarnya.
Sama-sama aja gitu ya, artinya Mas Fadli ya?
Ya, makanya kontrol yang perlu dilakukan itu adalah mengontrol kemudian bagaimana proses pengawasan.
Proses pencegahan, supervisi berdasarkan data kerawanan yang sudah ada untuk meminimalisir itu.
Ada argumentasi yang konkuren ya dengan mengatakan kerawanan.
Kemudian menunjuk kepolisian, perwira kepolisian untuk menjadi penjabat kepala daerah.
Tracing saya clear soal penjabat kepala daerah itu disebutkan dalam pasal 201 ayat 10 Undang-Undang Pilkada itu.
Tadi Mbak Putri juga sudah bacakan, adalah pejabat tinggi media.
Dan merujuk pejabat tinggi media itu di penjelasannya adalah sekretaris daerah.
Selevel dengan sekretaris daerah provinsi.
Perludem mungkin punya data.
dan terminologi itu pejabat tinggi media ini
Rujukannya tentu kepada undang aparatur sipil negara.
Ya ASN, kenapa tiba-tiba kepolisian yang ditunjuk?
Mas Fadli, mungkin Perludem juga punya data ketika 2017.
Itu Carlo Tewu, Irjen Carlo Tewu di Sulawesi Barat ya kalau tidak salah.
Itu apa laporan yang Perludem terima ketika ia menjadi PLT di sana?
Ini yang salah satu yang mengejutkan juga.
Dan memang harus diakui bahwa informasi itu kan baru muncul ketika.
Ada penunjukan penjabat kepala daerah untuk Jawa Barat dan Sumatera Utara.
Ternyata di Sulawesi Tenggara.
Pada pilkada yang lalu juga dilakukan hal yang sama.
Tapi kan kemudian coverage dan pewartaannya tidak seluas yang terjadi pada hari ini.
Oh, jadi itu tidak masuk radar Perludem pada saat itu?
Menurut saya ini penting untuk dijadikan sebagai bahan evaluasi ya.
Di stakeholders terkait, mulai dari Kapolri, mulai dari Kementerian Dalam Negeri.
Pak Mendagri menurut saya harus hati hati betul dalam mengambil langkah ini.
Karena kalau kemudian penjabatnya adalah seorang kepolisian.
Kita harus ingat juga.
Bahwa kepolisian itu kan dia masih berada dalam garis komando.
Komandonya tentu saja adalah Kapolri.
Nah, bagaimana nanti supervisi dari Kementerian Dalam Negeri?
Untuk melakukan jaminan keamanan, supervisi, dan lain sebagainya.
Berbeda tentunya kalau yang diangkat menjadi penjabat itu adalah orang yang berasal dari aparatur sipil negara.
Tentu langgam apa namanya, langgam penugasan, pengawasan dan supervisi tugasnya.
Lebih sejalan dengan apa yang bisa dilakukan oleh Kementerian Dalam Negeri.
Kalau kepolisian tentu dia berada di bawah garis komando yang nanti induknya adalah kepada Kapolri.
Ini yang perlu dihitung juga menurut saya, apalagi dalam kondisi ada beberapa perwira aktif di Sumatera Utara maupun di Jawa Barat.
Yang maju menjadi calon kepala daerah. Ya.
Mas Fadli, artinya ini harus dibatalkan, memang baru sebatas rencana, masih menunggu Kepres disampaikan.
Sudah batalkan saja rencana ini bahkan.
Menurut saya iya ya, Pak Presiden harusnya mafhum dengan hal itu.
Saya yakin ada orang yang di sekeliling Pak Presiden yang bisa memberikan masukan terkait dengan hal itu.
Potensi regulasi yang dilanggar sudah jelas tadi saya sebutkan.
Dan kalau kemudian ini jadi dilakukan, menurut saya ini bisa menjadi sebuah persoalan baru dalam proses pelaksanaan pemilihan kepala daerah.
Saya berharap, kita berharap sekali bahwa ini tidak jadi dilakukan.
Dan ini kan masa jabatan kepala daerahnya kan baru habis di bulan Juni.
Dabar itu seingat saya habis 13 Juni.
Sumatera Utara itu habis 19 Juni pada 2018 ini.
Ini perlu dihitung betul ya, kan sudah banyak kemudian orang menyampaikan ini perlu jangan sampai diambil kebijakan ini.
Ya, baik Mas Fadli, terima kasih peneliti Perludem sudah berbincang bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.